Selanjutnya, Saudara, dua kelompok remaja terlibat tawuran di Jalan Keramat Kwitang, Senen, Jakarta Pusat.
Para remaja ini tawuran setelah berpapasan saat membangunkan warga untuk sahur.
Dua kelompok remaja terlibat tawuran dini hari 13 Maret di Jalan Keramat Kwitang, Senen, Jakarta Pusat.
Mereka tawuran dengan bawa kayu, bambu, hingga kain sarung.
Para remaja ini terus saling serang di jalanan.
Aksi para remaja ini membuat warga resah.
Tawuran terjadi saat dua kelompok remaja ini tengah berkeliling membangunkan warga untuk sahur.
Diduga aksi saling ejek dan perang petasan jadi pemicu tawuran terjadi.
Mencegah aksi tawuran kembali terjadi.
Petugas kepolisian membangun posko pengamanan untuk mengamankan lokasi.